Ya, kita berpindah ke Jawa Timur.
Ini adalah suasana di TPS tempat Gus Ipul Melakukan pencoblosan. Linmas di luar aja, Linmas di luar.
Inilah suasana di TPS yang kita pantau pagi ini.
Gus Ipul didampingi oleh sang istri.
Baru saja mendapatkan atau mendaftar pada petugas dan juga sudah mengantongi surat suaranya.
Dan kemudian ini akan menunggu giliran untuk menuju ke bilik suara.
Dengan pakaian berwarna putih, Gus Ipul didampingi oleh sang istri.
Dan baru saja memamerkan atau memperlihatkan kepada semua orang yang ada di sana.
Termasuk kepada media, surat suara yang sudah dipegang oleh Gus Ipul dan istri.
dan kemudian ini akan menunggu giliran untuk menuju ke bilik suara yang sudah dipegang oleh gus ipul
Gus bareng Gus sama Pak, Pak, Pak, langsung aja Pak, Pak, langsung Pak, Pak, nutupi gambar Pak.
Ditunjukkan surat suaranya.
Gus, ditunjukkan dulu, Gus.
Surat suaranya ditunjukkan dulu, Gus.

Bagus. Angel ngomong.
Maju dikit, guys.
Ya, kita lihat Gus Ipul didampingi istri dan anaknya.
Sip, sip, hop, hop, hop. Terus.
Sudah berada di TPS.
Sebentar lagi akan menggunakan hak pilihnya.
Seperti yang kita ketahui, Gus Ipul.
Merupakan salah satu calon gubernur Jawa Timur yang dipasangkan dengan Putih Guntur Soekarno.
guntur soekarno dipercaya dengan anaknya

Kakaknya.
Dan kita akan melihat bagaimana kemudian Gus Ipul saat ini sedang berada di bilik suara.
Sedang menggunakan hak pilihnya di TPS 03 Gayungan, Surabaya, Jawa Timur.
Baru saja selesai dan siap-siap menuju ke kotak suara didampingi istri Fatma Saifullah Yusuf.
Kan, Gus? Ya. Belum.
Baru saja selesai Gus Ipul memberikan hak pilihnya bersama sang istri.
Kita juga melihat bagaimana Jawa Timur ini juga menjadi salah satu.
Kawasan yang juga cukup ketat kontestasi politik terkait Pilkada serentak 2018 kali ini.

Belum, belum, belum, belum.